Warga Pancur Batu, Pak, intinya kami sini menuntut keadilan.
Karena salah satu warga kami, Edi Suranta Gurusinga, dituduh memiliki senjata api.
Ternyata di sidang pengadilan 9 saksi mengatakan bahwa
Abang Anda kami Edi Suranta Gurusinga tidak ada senjata apinya.
Itu menurut keterangan saksi bahwa senjata itu milik oknum TNI.
TNI ini tolong segera ditangkap, Pak.
Pak Jokowi, seluruh warga Pancur Batu, masyarakat Pancur Batu.
Agar segera melepaskan warga kami, Bang Edi Suranta Gurusinga, Pak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.